Pesinetron Rio Reifan ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyalahgunaan narkotika untuk yang kelima kalinya.
Rehabilitasi sulit diberikan pihak kepolisian karena Rio sudah berulang kali melakukan kesalahan.
Usai dilakukan pemeriksaan intensif sejak Jumat malam dan adanya barang bukti yang diamankan,
Rio Rifan kembali menjadi tersangka setelah dilakukan gelar perkara.
Senin siang, Rio menjalani pemeriksaan kesehatan dan melakukan tes urin kembali yang hasilnya tetap menunjukkan.
Bahwa dirinya positif menggunakan narkoba.
Rio mengaku hanya sebagai pemakai dengan alasan hilaf.
Meski demikian, baik pendalaman motif maupun pemasok narkoba terhadap Rio terus dilakukan.
Per hari ini, Saudara RR sudah kami tetapkan sebagai tersangka terkait penyalahgunaan tindak pidana narkotika.
Kami melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap beliau karena setelah kami tetapkan.
Maka kami harus melakukan pemeriksaan kesehatan dan hasil cek urinnya tadi pun masih tetap positif.
Tersangka masih menyampaikan dari DPO atas nama B.
Dan ini kami masih melakukan pencarian terhadap tersangka B.
Dan kami masih berkoordinasi dengan.